Sebuah pondok pesantren tertua di Kabupaten Blitar memiliki tradisi sholat tarawih super cepat.
Sholat tarawih yang biasanya dilakukan sampai 1 jam lebih di pondok pesantren ini hanya berlangsung kurang dari 10 menit.
Beginilah jalannya sholat tarawih di masjid milik Pondok Pesantren Mambaul Hikam, Desa Mantenan, Kecamatan Udanawu, Blitar.
Sholat taraweh dan witir 23 rakaat ini berlangsung cepat, hanya kurang dari 10 menit.
Gerakan salat memang tidak berubah sama sekali, tetapi berlangsung lebih cepat dibandingkan salat tarawih umumnya.
Ratusan jamaah dari berbagai wilayah di Blitar, Tulungagung, dan Kediri selalu memenuhi areal masjid berukuran sekitar 30 meter persegi ini.
Meskipun cepat, para jemaah mengaku tidak ada yang aneh dari pelaksanaan sholat tarawih.
Mereka telah terbiasa dengan gerakan cepat sholat tarawih di masjid ini.
Para jamaah biasanya sudah datang ke masjid selepas berbuka puasa dan sholat maghrib di rumah.
Pasalnya, mereka mengaku.
Jika tiba di masjid ini mendekati waktu Isya, mereka khawatir sudah tertinggal jauh sholat tarawih.
Alasannya tarawih di sini itu cepat, tak serupa dekat desa.
Kalau di desa itu lama kita tunggu-tunggu.
Kadang kita kerja letih, penat, capek.
Tunggu-tunggu sampai ngantuk.
Kalau sini cepat.
Pimpinan pondok pesantren mengatakan meski berlangsung cepat.
Tapi tidak mengurangi rukun atau syarat salat.
Banyak orang yang tidak memahami terhadap masalah tumakninah.
Saya mengerti dari banyak kalangan mengekspresikan daripada tumakninah ini berbeda-beda.
Sholat cepat di Pondok Pesantren Mambaul Hikam hanya dilakukan untuk sholat tarawih dan witir saja.
Sementara untuk sholat lima waktu, durasi sholatnya sama seperti sholat pada umumnya.